Mas, sakit, Mas. Kamu kuat ya.

Kamu harus kuat ya, Nin.
Mama kasih tahu Rena kalau ayah kandungnya Rena sudah meninggal.
Pasti yang dimaksud mama itu Roy.
Karena mama mengira ayah kandung Rena adalah Roy.
Kok kamu diam aja, Mas?
Kok kamu gak ngasih tahu aku?
Mama aja bisa tahu, kenapa aku enggak?
Ya namanya anak tinggal di panti asuhan, Din.
Pasti kan gak punya orang tua.
Ya mama mungkin ngiranya karena Rena di panti asuhan.
Anak anak di sana juga banyak yang punya orang tua.
Ya udah nyimpulinnya orang tuanya udah meninggal.
Ke Rena. Rena kan suka tanaman sama seperti ayahnya.
Ya ampun mama, mama. Mama bilang begitu pasti karena dulu Roy suka tanaman.
Ya, ya nggak tahu, mungkin Mirna salah dengar kali.
Atau mungkin dulu ibu panti pernah cerita ke mama.
Atau gimana juga saya nggak tahu.
Aku pikir kamu memang tahu, Mas.
Dan kamu emang tutup tutupin sama aku.
Udah istirahat ya.
Gak usah mikirin yang berat berat.
Ya Allah.
Hujan lagi dong.
Padahal tadi kan hujannya udah reda.
Aku takut makamnya Nindi tergenang lagi, Mas.
Sekarang tidur ya.
Tiba bete, bete banget.
Cabut dari situ. Parah banget lu, padahal kan dikit lagi tadi kelar.
Ya intinya kan gue udah minta maaf, gue udah jelasin semuanya, dan gue udah bilang sama lo kan, gue bayar 3 kali lipat.
Yang penting apa? Kelarin semua tugas itu, lu cari tau siapa udah ngebobol akun Roy, itu aja kok.
Lagian lu masalah cintanya ribet banget sih.
Gua tuh kalau mengenai perasaan emang bego banget.
Gak ngerti gue deh.
Pokoknya udahlah, gue kan lagi berusaha untuk move on.
Makanya tadi gue langsung cabut dari situ.
Oh udah, serah lu deh. Gue gak mau ikut campur urusan lu.
Yaudah gini aja nggak, gue kayaknya ngerjainnya di rumah gue aja.
Lagian kan gue udah tahu emailnya. Dan kalau misalnya ada yang gue tanya, ntar gue hubungin lo lagi gimana?
Bener nggak lo kerjain? Eh, gua kenal udah lama.
Ditinggalin, kalau nggak dipelototin, nggak ditungguin, lu nggak kerjain.
Lu ambil orderan orang lain, gimana nggak kelar-kelar.
Iya, gue kerjain. Gue kerjain. Lagian gue free kok sampai lusa.
Kelarin tuh penting, ntar kabarin.

Udah kalau gitu gue cabut ya enggak ya? Ntar gue kabarin.
Kabarin. Thank you ya.
Ya Allah, mudah-mudahan kelar semuanya.
Ya Allah, bantu Kiki ya Allah.
Kiki udah belajar selama ini.
Besok Kiki ujian.
Masuk perguruan tinggi.
Bantuin Kiki ya Allah.
Supaya Kiki bisa kerjain soalnya dan bisa lulus.
Keselak loh.
Maaf, maaf.

Memang hujan deras.
Terus kan dan takut.
Kamu bukannya ngajar hari ini? Ngajar.
Kamu temenin Andin kan?
Soalnya lagi cuaca kayak begini.
Takut jatuh. Jagain ya.
Kita jalan sekarang kali ya.
Kalau makam itu rusak lagi.
Andin pasti suruh gue cepet cepet pindahin makam Nindi.
Iya mas, yaudah kita jalan yuk.
Ma, aku boleh ikut nggak?
Nanti boleh ikut.
Cuacanya lagi nggak bagus juga kan.
Takutnya kamu kenapa-napa ya.
Pak Martin kok masih belum ngabarin juga ya?
Kok kamu bengong aja?
Pak Martin yang kemarin itu.
Mau hubungin aku lagi, Ma.
Tapi sampai sekarang nggak ada kabar.
Hpnya malah gak aktif lagi.
Oh, coba kamu ke rumahnya aja.
Atau ke kantornya.
Siapa tahu ada.
Benar juga kata mama.
Saya datang ke tempat kerjanya Pak Martin aja ya.
Untuk pindahin makam Nindi.
Terus gue harus jawab.
Apa? Ya Allah, Mas. Mas.
Mas, makamnya Nindi tergenang lagi, Mas.
Mas, aku gak bisa, Mas, ngeliat kayak gini terus, Mas.
Yaudah nanti saya rapin lagi ya.
Saya buat serapi mungkin.
Apa pun alasan kamu, Mas, tapi aku gak bisa kayak gini terus, Mas.
Tolong pilih makanan ini ya.
Mona gue gak bisa.
Aku cuma mau makamnya Nindi dipindahin, Mas.
Andin berdiri, Andin.
Aku gak bisa ngeliat kayak gini terus.
Apa ini saatnya Andin tahu semuanya?
Apa gue bilang aja ke Andin kalau Nindi masih hidup?
Dan dia tetap minta makam ini dibongkar.
Gue gak ada pilihan lain.
Sepertinya Andin benar-benar harus tahu kali ini.
Yang harus kamu lakuin.
Apa pun setelah ini.
Apa pun itu yang terjadi.
Saya minta kamu tetap sehat dan kuat.
Harus sehat dan kuat.
Bisa dilakuin itu?
Aku janji, Mas, aku akan selalu sehat, Mas.
Tapi beneran boleh kan makam ini dipindahin?
Supaya aku tenang.
Makasih banyak.
Kamu memenuhi permintaan aku yang ini.
Jaga Andin saat dia tahu semuanya soal Reina.
Berikan dia dan bayi dalam kandungannya kesehatan ya Allah.
Let's go, kita berangkat sekolah ya.
Yuk, kita udah ready berangkat.
Oke, ya sayang sudah.
Jangan lupa tasnya Rena ya.
Ketinggalan kali ya?
Yang 2 hari ini udah terendam banjir.
Saya mau dipindahin ke tempat yang lebih layak.
Dan saya pengen juga prosesnya.
Kalau bisa lebih cepat.
Pak, karena ini kondisinya darurat.
Surat izinnya akan segera kami keluarkan.
Dan hari ini juga makamnya bisa dipindahkan.
Sebentar saya proses dulu ya Pak ya suratnya.
Gue gak nyangka bakal secepat ini.
Waktu pembongkaran makam Roy.
Gue harus nunggu 5 hari kerja untuk dapat surat.
Tapi waktu itu emang kondisi makam roh baik baik aja sih.
Bukan seperti makam Nindi hari ini.
Ternyata diberikan kemudahan sama Allah.
Jadi makam ini bisa cepet dipindahin ya.
Mampukah saya menjelaskan semuanya ke Andi?
Saat Andin lihat kalau makam itu kosong.
Oh iya, gue sampai nggak sadar.
Tadi gue buru-buru soalnya mau ke tempat pemakaman.
Terus ini bagaimana laptopnya?
Boleh, tolong ya dianterin ke sini ke TPU Trata Indah.
Kayaknya masih lama deh.
Soalnya ini juga lagi proses pemindahan makamnya Nindi.
Oh, yaudah kalau gitu gue izin sama bu bos dulu ya.
Enggak, laptopku ketinggalan.
Lagi mau diantarin sama Mirna ke sini.
Bu, maaf Bu, saya mau izin nggak ikut antar Rena ke sekolah ya Bu ya.
Ini Bu, mau antarin laptopnya Andin ketinggalan ke TPU Teratai Indah.
Kok dianterin ke TPU, nggak mau langsung ke kampus saja?
Kata Andin di sana masih lama, soalnya mau mindahin makamnya Nindi dulu.
Jadi saya mendingan ke sana aja, Bu.
Akhirnya Al kabulkan permintaan Andin.
Daripada Andin jadi kepikiran.
Yaudah kalau gitu biar Rena sama saya, kamu anterin laptopnya ke TPU ya.
Gemoy, sekolah yang pinter ya.
Bu, apa bisa dimulai sekarang? Silakan. Yuk. Bismillah.
Kalau makam ini kosong.
Hanya satu minta saya.
Semoga setelah mengetahui kebenaran tentang Nindi.
Semua tetap baik-baik saja.
Dan kandungan Andin tetap sehat, tidak ada masalah.
Jangan dekat-dekat, nanti jatuh.
Udah di sini aja.
Mungkin karena aku cemas kali ya.
Terus sekarang yang dirasain apa lagi?
Masih sakit? Kita pulang aja ya.
Ya, aku masih mau di sini.
Aku pengen mau ngeliatin makamnya Nindi.
Ada apa, Pak?
Ada apa, Pak?
Tolong sediakan kursi dua.
Supaya istri saya bisa duduk ya di situ.
Kita tunggu sana ya.
Kok duduk sih, Mas?
Aku pengen ngeliatin.
Nurutin saya kan?
Pak, ini kursinya, Pak.
ya sama sama pak
kita duduk disitu ya
Kepikiran mau bikin.
Ya, kecil-kecilan aja lah.
Sebagai bentuk rasa syukur kita.
Rasa bahagia kita atas kehamilan Elsa.
Kamu setuju nggak?
Bagus banget itu, Pak. Setuju dong.
Coba Papa telepon Andin dulu ya.
Semoga Andin juga setuju. Ya.
Kamu nunggu di mobil aja.
Nggak usah mas, ini aja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, Papa telepon kamu karena Papa mau kasih tahu kamu.
Papa kepikiran mau bikin pengajian. Ya, kecil-kecilan aja sebagai bentuk rasa syukur Papa.
Atas kehamilan kamu dan Elsa.
Papa juga baru tahu kemarin, nak.
Kemarin pas papa cek kesehatan di Rumah Sakit Sejahtera.
Ada Elsa di sana dan Elsa kasih tahu papa dan mama.
Aku ikut senang dengarnya.
Papa juga, papa bahagia sekali. Makanya.
Papa mau bikin pengajian ini.
Gimana? Kamu setuju nggak?
Aku sih setuju-setuju aja sih, Pak, kalau Papa mau bikin acara kayak gitu.
Oh iya Pak, ini aku sama Mas Al lagi ada di kuburan Nindi.
Kuburan ini rencananya sekarang mau dipindahin dulu ke tempat yang lebih bagus.
Alhamdulillah, Papa senang dengarnya, Nak.
Itu artinya kamu dan Al udah satu pikiran.
Nak, kamu ingat ya, jaga kesehatan kamu ya.
Iya Pak, amin Pak. Makasih ya Pak.
Yaudah, Papa mau kabarin Elsa dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa bilang papa mau bikin syukuran untuk aku sama Elsa.
Kehamilan aku sama Elsa, anak-anaknya pada sehat semua, Mas.
Elsa dan Mama Sarah.
Mereka berdua biang kerok dari semua masalah ini.
Mereka yang membuat makam palsu Nindi dan membuang Reina ke panti asuhan.
Andin setuju ma.
Papa senang lihat Andin dan Al sekarang.
Mereka harmonis dan.
Kerasa sekali Al begitu mencintai Andin.
Karena ada tangga di bawah.
Andin langsung digendong sama Al karena dia takut Andin jatuh.
Tapi menurut papa agak lebay karena tangganya cuma.
Ya namanya kan anak pertama.
Maksudnya lagi hamil anak pertama, mungkin Al jadi ekstra sama Andin.
Oh iya, tadi juga Andin cerita.
Andin dan Al akan membongkar makam Nindi hari ini.
Ya, Al dan Andin sudah sepaham lah.
Berarti kalau hari ini Andin akan tahu.
Makam itu kosong.
Dan semua kebohongan Elsa akan terbongkar.
Apa aku juga akan terseret dalam masalah ini?
Karena dulu Elsa menyuruh Mang Dadang bilang kalau aku yang membuat makam palsu itu.
Cukup. Elsa.
aku akan mencoba untuk membuatnya
Harus makan yang banyak.
Biar kandungan kamu sehat, kuat.
Ambilin lo yang banyak ya.
Tambahin lagi, kasih yang banyak.
Gak apa-apa.
Itu namanya morning sickness ya, Pak.
Jadi kebanyakan perempuan itu dalam masa kehamilan 3 sampai 4 bulan pasti mual-mual.
Udah gak usah khawatir.
Kamu harus jaga kondisi Elsa ya.
Banyak pikiran, stres.
Karena mama semuanya udah ceritain ke papa.
Kalau Elsa keguguran itu gara-gara kamu masih aja urusin Andin.
Jadi Papa minta kali ini.
Sama keluarga kamu.
Jaga istri kamu baik-baik.
Gak usah lagi ada drama-drama seperti dulu ya.
Jangan lagi kamu urusin Andin, ya.
Karena Andin sudah ada yang ngurusin.
Aldebaran dan keluarganya.
Gue telepon Pak Bos dulu deh ah. Ya Allah, kenapa jadi kayak begini dah? Ya, Mir. Pak Bos, maaf Pak Bos. Tadi kan saya di
kok terus terusan mau lagi gini
Gue cari ojek aja deh. Ah, bapak-bapak, makasih ya. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Hati-hati. Mual banget. Gue gak bisa nih. Gak kuat terus-terusan mual kayak gini. Apa? Halo, Pak. Assalamualaikum.
Kebetulan banget kamu pegang handphonenya Nino.
Tadi Papa coba telepon kamu berkali-kali.
Kayaknya handphone aku tuh ketinggalan deh, Pak.
Kemarin di rumah sakit.
Tapi ya semoga.
Suster ngeliat terus nyimpanin handphone aku ya, Pa.
Aku bener-bener lupa kemarin.
Ya. Semoga handphone kamu.
Cepet ketemu ya.
Nelfon ada apa, Pak?
Iya, Papa mau kasih tahu kamu.
Papa ada rencana mau bikin.
Sebagai bentuk rasa syukur.
Atas kehamilan kamu dan Andin.
Oh gitu, Pak, iya.
Ntar coba deh aku sampein ke Nino ya.
Papa update lagi sama kamu ya.
Yang penting kamu sama.
Oh iya, ada lagi yang mau papa kasih tahu kamu.
Iya boleh, Pak.
Makamnya Nindi yang dulu.
Kamu buat itu.
Kemarin sempet Al beresin.
Tapi karena hujan besar lagi.
Ya akhirnya hancur.
Hancur dan banjir lagi.
Mau pindahin makamnya Nindi.
Makam Nindi dipindah.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya.
Ya mudah-mudahan gak apa-apa, Ma.
Sa? Suara apa itu, Sa?
Ini Pak, ada barang.
Kesenggol nggak sengaja.
Tadi papa bilang.
Kapan makamnya mau dipindahin?
Hari ini ya mungkin juga.
Pasti bakal langsung ketahuan.
Sinyalnya nggak bagus kali, Pak.
Ya mungkin sinyal kali ya.
Elsa pasti sekarang lagi panik sekali.
Karena kebohongannya akan segera terbongkar.
Ya Tuhan, aku takut sekali.
Apa papa akan kuat menghadapi kenyataan ini?
Dan bagaimana dengan Elsa?
Padahal sekarang Elsa lagi hamil.
Tapi justru ada masalah seperti ini.
Kalau Mbak Andin tahu, dia pasti bakal langsung cecer gue.
Tadi papa telepon, terus aku angkat, terus.
Karena aku nggak hati-hati, lampu kesenggol sama aku, sayang.
Iya, aku gak apa-apa kok.
Yaudah, lain kali kamu hati-hati dong.
Aku dengar ada yang jatuh apa tadi, aku panik.
Kira kamu yang jatuh.
Yaudah, tadi kamu ngomong apa sama papa?
Ini nanti mau ngadain syukuran buat kehamilan aku sama Mbak Andin.
Buat jam sama tanggalnya nanti dikabarin lagi.
Ya udah bagus kalau begitu.
Yaudah, kamu pengen makan apa?
Nanti aku pesen atau aku bawa.
Gak usah, sayang.
Iya, aku istirahat aja.
Yaudah kalau gitu aku mau berangkat kerja ya.
Bentar aku beresin.
Lain kali kamu hati-hati ya.
yaudah kamu istirahat aku berangkat kerja ya
kabarin kalau perlu apa apa ya
Gue harus cari tahu.
Mbak Andin udah tahu soal makam kosong itu atau belum?
Tolong berangkar ya.
Pasien kenapa, Pak?
Kami langsung bawa ke ruangan agar bisa dicek secara keseluruhan oleh dokter kandungan ya, Pak.

Pertahankan anak kita ya.